Apakah kamu yang telah membunuh adikku tempo hari?
Siapa yang kau maksud?
Jika yang kau maksud adalah perampok itu.
Ya, aku adalah orangnya.
Kalau begitu, kau akan mati di tanganku.
Ketahuilah, aku melakukan itu semua semata-mata untuk membela diriku.
Faman i'tada alaikum.
Fa'ta'du alaihi bimisli ma ta'da alaikum.
Barang siapa ada seseorang yang menyerangmu.
Maka seranglah ia seimbang dengan serangannya terhadapmu.
Oh, rupanya kamu pandai berbicara.
Ketahuilah, aku adalah Ulu Jati.
Akan membalaskan dendam adikku yang kau bunuh.
Saat ini kau akan mati di tanganku.